Kita akan ketahui situasi terkini atau bagaimana situasi terkini di Korea Selatan melalui sambungan telepon.
Kita sudah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan, Umar Hadi di Seoul, Korea Selatan.
Selamat siang, Pak Umar.
Baik, Pak Umar sehat ya Pak ya.
Bapak, tapi kalau misalnya bagaimana dengan kondisi teman-teman sesama WNI yang kabarnya berjumlah 37, lebih dari 37 ribu warga negara Indonesia yang menetap di Korea Selatan sampai dengan saat ini?
Apakah sudah ada laporan atau kita harapkan tidak ada laporan terinfeksi virus corona ya Pak?
Tentu kita semua prihatin dengan situasi wabah virus ini ya.
Bukan hanya di Korea Selatan saya kira, tapi di negara-negara lain juga.
Dan tentunya kita terus menyerukan kepada warga Indonesia yang ada di Korea Selatan untuk tetap tenang.
Tapi terus waspada.
Sejak kasus pertama di Korea Selatan diumumkan, yaitu pada tanggal 20 Januari tahun 2020, pemerintah Korea Selatan telah menetapkan status oranye.
Kami pun di KBRI langsung membentuk Satgas Waspada yang terus-menerus berkomunikasi dengan simpul-simpul warga kita yang ada di Korea Selatan.
Untuk menjaga kesehatan diri masing-masing, ya, untuk terus berkomunikasi dengan KBRI dan untuk terus mengikuti arahan-arahan, imbauan dari otoritas pemerintah setempat.
Insya Allah sampai dengan hari ini kami di KBRI, di mana satgas kami dan hotline kami bertindak 24 jam sehari.
Jadi insya Allah seluruh warga di sini dalam keadaan aman.
Pak Umar, kabarnya atau informasi terkini kami tahu kan bahwa ada dua lokasi atau dua wilayah di Korea Selatan yang masuk special care zone ya Pak.
Terkait dengan penanganan virus corona ini.
Apakah ada kabar warga negara Indonesia yang tinggal di daerah tersebut, Daegu dan juga Gyeongsangbuk-do ya Pak ya?
Kemudian juga seperti apa kerjasama yang dibentuk oleh pemerintah.
Dan juga KBRI terkait dengan penanganan perlindungan kesehatan terhadap warga negara Indonesia yang tinggal di Korea Selatan?
Jadi sejak hari Jumat minggu lalu, tanggal 18.
Jumat minggu lalu ya, masih itu memang terjadi pelonjakan jumlah kasus.
Jadi tanggal 20, 19 dan 20.
Kamis dan Jumat.
Kalau tadinya itu kasus-kasus yang terjadi sejak tanggal 21 Januari itu masih terkendali.
Tapi tiba-tiba memang ada lonjakan.
Jadi tanggal.
Wah, saya kok agak ini ya.
Jadi sampai hari Minggu akhirnya pemerintah Korea menetapkan menaikkan.
Menjadi merah.
Kami pun di KBRI meningkatkan level kewaspadaan kami.
Di Jakarta pun safe travel yang dikeluarkan Kemlu diupdate ya, untuk meningkatkan kehati-hatian.
Nah, melonjaknya kasus ini terjadi karena kita semua tahu di kota Daegu ada satu organisasi keagamaan yang jemaatnya mengalami atau terinfeksi.
Dengan demikian sudah tindakan kontaminasi sudah sangat spesifik kepada jumlah tertentu.
Karena itu kita saksikan beberapa hari ini kan angkanya terus meningkat.
Sebagai informasi pada pukul 12 tadi, informasi terakhir ya, kasus terkonfirmasi itu 1.000.
Di antaranya di kota Daegu itu 600.
Juga dari mixed marriage yang menikah dengan warga Korea.
Jadi sekarang fokus kita di situ.
Setiap hari kita telepon, kita komunikasi melalui sosial media.
Dan sebagainya untuk terus memonitor keadaan di sana.
Update perkembangan masing-masing warga negara Indonesia ya, Pak Umar.
Kalau misalnya mungkin bisa digambarkan bagaimana kondisinya di Korea Selatan.
Terutama di wilayah-wilayah yang telah ditetapkan sebagai special care zones tersebut.
Seperti apa lumpuh kegiatannya, aktivitasnya tidak bisa bergerak seperti biasa.
Kemudian bagaimana masyarakat sekitar menangani gitu kehidupan masing-masing.
Terkait dengan semakin merebaknya virus corona di sana, Pak?
Kalau secara umum seperti di kota Seoul ya.
Kegiatan sehari-hari berlangsung seperti biasa.
Tidak terasa terlalu drastis perubahannya.
Tetapi kalau di Daegu dan sekitarnya.
Jadi tadi yang special care zone itu kan Daegu.
Itu kan Daegu ini wilayah administratif ya.
Dan ada namanya Cheongdo itu di selatan dari Daegu.
Jadi sebetulnya satu wilayah Daegu.
Jadi bukan dua wilayah.
Saya dari komunikasi kami dengan warga kita yang ada di sana.
Situasinya ya, tidak terjadi kepanikan yang pasti.
Karena langkah tindakan pemerintah sangat cepat.
Dan secara umum tingkat kepercayaan dari masyarakat Korea Selatan sendiri.
Terhadap kemampuan pemerintahnya menangani masalah ini relatif tinggi.
Jadi tampak sekali orang tertib ya menuruti arahan-arahan dari pemerintahnya.
Misalnya di handphone kita ini dari waktu ke waktu ada alert.
SMS alert dari otoritas pemerintah setempat.
Misalnya di satu tempat ada kejadian.
Kita dihimbau untuk menghindari tempat itu.
Jadi relatif sangat tertib.
Oke, kita sangat senang sih mendengar hal tersebut.
Dan mungkin bisa menjadi inspirasi atau contoh untuk pemerintah negara lainnya ya Pak ya.
Terakhir, Pak Umar.
Ada himbauan atau arahan terkait dengan warga negara Indonesia yang tidak hanya tinggal di sana,
Tapi juga yang misalnya ingin menuju ke Korea Selatan.
Kemudian juga bagi keluarga yang ingin mengetahui kondisi dari keluarga atau teman-teman.
Yang saat ini masih berada di
Sana, Pak?
Pertama, kalau yang dalam percakapan telepon kami dengan warga ya.
Khususnya sekarang yang di daerah Daegu.
Mahasiswa maupun pekerja.
Kami selalu mengatakan.
Jangan lupa kabari keluarga masing-masing di tanah air supaya jangan terlalu khawatir ya.
Tetapi memang pesan kita yang paling pokok.
Pokok adalah satu, tetap tenang.
Tetapi terus waspada.
Yang paling penting jaga diri masing-masing.
Tindakan-tindakan basic yang harus kita lakukan.
Terus pakai masker.
Menghindari tempat keramaian.
dan sebagainya dan sebagainya
Itu semua di medsos kita sudah pasang.
Dalam telepon kita selalu sampaikan.
Juga yang berikutnya adalah.
Arahan petunjuk dari otoritas setempat.
Selalu berkoordinasi dengan KBRI.
Dan koordinator-koordinator wilayah yang sudah dibentuk oleh KBRI.
Jangan mempercayai informasi informasi yang tidak jelas.
Yang terakhir itu tadi.
Selalu kabari keluarga di tanah air.
Bagaimana situasi yang sebenarnya di sini.
Kami satgas kami di KBRI 24 jam.
Dan dalam waktu dekat.
Kita mungkin akan buka kantor Satgas yang lebih dekat dengan kota Daegu.
Sekarang ini yang paling banyak diminta ke KBRI itu masker ya.
Kelangkaan masker cukup.
Langka di Korea sendiri.
Tapi kita terus berusaha.
Kan di Jakarta juga katanya.
Masker langka ya.
Kita berusaha terus.
Sampai hari ini.
KBRI aja sudah bagi-bagi masker itu hampir 11.000.
Kita masih ada 2.500.
Akan lagi langsung kita kirim-kirim ke simpul-simpul masyarakat kita.
Dalam waktu dekat.
Katanya dari Jakarta akan datang lagi kiriman masker ya, mudah-mudahan.
Saya akan lebih perjelas lagi.
Kalau misalnya untuk penerbangan dari.
Keluar dari Korea Selatan atau menuju ke Korea Selatan.
Bagaimana sekarang statusnya?
Dan kemudian ada antisipasi seperti apa yang akan dilakukan oleh KBRI?
Jika kita harapkan sih tidak terjadi ya Pak.
Misalnya virus corona ini meluas.
Atau melahirkan korban jiwa yang baru di Korea Selatan?
Tapi kita harapkan tidak terjadi, Pak.
Dari dan ke Daegu memang sudah tidak ada.
Sejak hari Minggu ya kalau
Sabtu gitu.
Tapi kalau dari airport internasional di Incheon terutama.
Penerbangan tetap normal berjalan.
Yang ditutup kan penerbangan misalnya dari Incheon ke Wuhan.
Itu memang sudah sejak lama nggak ada ya.
Tapi yang lain-lain seperti Garuda.
Baik dari Jakarta ke Incheon.
Maupun dari Denpasar ke Incheon.
Masih berjalan normal sampai tadi pagi.
Saya masih cek.
Yang dari Jakarta.
Tidak mengalami penurunan.
Yang dari Jakarta.
Tadi pagi sudah terdeteksi ada penurunan jumlah penumpang Garuda Indonesia.
Kalau mengenai situasi ini.
Yang pertama saya perlu garis bawahi ya.
Tadi tingkat kepercayaan masyarakat Korea Selatan sendiri.
Terhadap kemampuan pemerintahnya begitu tinggi.
Jadi kita pun punya kepercayaan lah terhadap kemampuan Korea Selatan.
Berbagai langkah persiapan.
Berbagai langkah untuk menghadapi berbagai skenario.
Terus kita persiapkan.
Seperti saya katakan.
Kami 24 jam sehari, 7 hari seminggu standby.
Terus kita exercise berbagai kemungkinan.
Ya, tentunya kita semua berharap.
Situasi ini cepat meredah.
Tetapi kita selalu mempersiapkan diri.
Baik, terima kasih Pak Umar Hadi atas informasinya.
Semoga kondisi di sana cepat pulih.
Warga negara Indonesia dan khususnya KBRI di sana juga sehat-sehat semuanya.
Terima kasih sekali lagi atas informasi ya Pak Umar Hadi dari Korea Selatan.